Yang saya hormati para insan media, saya akan menjelaskan tentang ledakan yang terjadi di
Gudmurah Paldam Jaya. Ledakan terjadi di
Gudang penyimpanan munisi sisa latihan atau temuan dan munisi-munisi yang sudah.
Expire. Ya. Dan secara sistematis sebenarnya munisi-munisi tersebut akan diledakkan ya.
Di disposal namanya di Pameungpeuk. Tentunya melalui sistematis pemeriksaan dan sebagainya.
Dan alhamdulillah pukul 03.45 dini hari api sudah bisa dipadamkan. Kemudian langkah-langkah.
Yang dilakukan pasca ledakan, Paldam Jaya dibantu oleh Satuan Jihandak dan POM untuk.
Melaksanakan penyisiran dan pembersihan di lokasi ledakan. Kemudian juga satuan.
Sudah mendata dan mengecek ke pemukiman yang ada di sekitar ledakan. Dan.
Diharapkan apabila masyarakat menemukan serpihan atau kelongsong agar dilaporkan ke aparat.
itu ada jangka waktunya itu sebenarnya berapa lama itu yang pertama yang kedua bukannya amunisi itu
Kirim dari CNN. Kalau expired berarti amunisi itu ada jangka waktunya, dan jangka waktu itu sebenarnya berapa lama? Itu yang pertama. Yang kedua, bukannya amunisi itu harus ada pemicu terbakarnya, Pak, bukan gerakan atau guncangan seperti itu sehingga bisa meledak. Ya.
Amunisi yang sudah expire itu ada masa berlakunya ya. Jadi biasanya.
Maksimal itu 10 tahun dia, munisi MKK atau MKB namanya, munisi kaliber kecil dan munisi kaliber besar.
Setelah dari satuan-satuan itu sudah tidak terpakai dalam masa 10 tahun, dikumpulkan di.
Akun murah yang ada di wilayah-wilayah. Kemudian melalui pemeriksaan sistematis tersebut, apabila sudah
Ada hasil pemeriksaan tersebut akan diledakkan di disposal seperti itu. Yang pertanyaan kedua yang tadi bukannya amunisi itu harus Ah, ya.
Ya memang kalau sudah expire itu relatif sensitif dia, ya, labil. Dia kena.
Gesekan pun bisa gesekan, kena panas, dia akan mudah meledak. Makanya kita punya SOP.
Penggudagannya itu di bawah tanah gitu ya. Jadi di bawah tanah karena labil tersebut dan sewaktu.
Waktu bisa meledak. Ya. Itu SOP kita di penyimpanannya di bawah tanah, kemudian ada tanggul dan jauh dari.
Bisa dari situ ya. Sementara bisa dari itu salah satunya ya. Tidak ada kecenderungan human error gitu ya, Pak? Ya?
Tidak, makanya tadi saya sampaikan bahwa SOP penyimpanannya karena memang itu munisi tersebut labil.
Jadi di dalam tanah gitu ya. Kemudian pakai tanggul karena mencegah kemungkinan tersebut.
Ya, masih dicari penyebabnya. Tapi untuk penyebab kemungkinan yang tadi saya sampaikan itu dari gesekan karena labil tersebut ya.

Untuk diperiksa lagi, diverifikasi, ada langkah-langkah itu sampai dengan akhirnya dia didisposal gitu.
Kita punya tempat. Pak, untuk penyesalan selama ini, untuk supaya kejadian ke depannya tidak berulang lagi, apa sih yang sudah dilakukan untuk dari PRT ini supaya ke depannya tidak terulang lagi?
Ya, kita akan secepatnya untuk apabila itu sudah terkumpul, akan secepatnya diperiksa dan didisposal, itu saja.
Karena ini kan kita sedang menunggu tahap-tahap tadi itu. Ya.
Tetapi sebelum waktunya disposal sudah meledak.
Karena tadi itu sensitif tadi si munisi tersebut.
Yang tadi itu 65 ton ya, 65 ton sisa pengembalian dari satuan-satuan.
Termasuk temuan.
Ya, ada serpihan-serpihan longsong dan sudah.
Aparat teritorial sudah mendata, mengecek, berkeliling ke pemukiman untuk mengambil sisa-sisa serpihan tersebut.
Dan kita juga menghimbau ke masyarakat di sekitar apabila menemukan agar melaporkan ke aparat.
Karena memang jauh dari pemukiman masyarakat.
Tidak. Tadi kan dibilang sebelum dimusnahkan sudah meledak ya, Pak. Nah, ini rencana awalnya memang dimusnahkannya kapan itu udah ada belum, Pak? Jadwal? Kita masih

Nanti apabila sudah diputuskan oleh Pangdam.
Untuk tadi kan sudah disebutkan dugaan penyebab dan lain-lain. Nah, investigasi ini dari Bapak Panglima bakal dilakukan sampai kapan, Pak?
Kita sudah ada satuan yang melaksanakan investigasi di.
Sudah dibentuk. Ya. Melibatkan kepolisian juga atau ditangani Polda yang keseluruhan?
Tadi malam. Izin Bapak menyambung pertanyaan yang tadi, sejauh ini sudah ada berapa titik Bapak yang melakukan penyisiran dari tim Gibana sendiri di perumahan-perumahan warga itu? Wilayah.

Rumah yang terdampak itu nanti dikasih ganti rugi atau apa? Karena ada beberapa yang sampai rumahnya.
Nanti apabila ada kerusakan di rumah masyarakat kita akan.
Pak, dari Pak Presiden Jokowi apakah sudah ada arahan mengenai investigasinya dan lain-lain? Ya, agar segera diselesaikan.
Yang terdampak segera diselesaikan.
Dari PJ Gubernur juga sudah siap untuk membantu.
Apabila ada kerugian-kerugian, kerusakan di rumah masyarakat.
Satu lagi ada Pak, apakah akan ada perbaikan penyimpanan atau perbaikan SOP di gudang-gudang peluru?
Tentunya dengan kejadian ini nanti kita akan mengevaluasi ya.
Apabila munisi sudah terkumpul apa.
Sistem pemeriksaan akan kita percepat dan akan segera kita disposal.
Khususnya amunisi yang expired itu apakah ada penambahan misalnya pendingin atau sprinkle water gitu, Pak?
Di dalam penggudangan itu tidak ada listrik.
Jadi tidak ada kelistrikan, tidak ada.
Tidak ada treatment khusus untuk yang expired itu ya Pak ya? Di gudang? Tidak.
Memang dia tertutup rapat.
Memang antisipasi meledak itu sudah kita antisipasi.
Makanya kita buatnya di bunker di bawah tanah.
Sehingga aman kalau meledak.
Panas. Tidak boleh masih panas.
Nanti kita lihat keamanan di sekitar ya.
Saya juga menjaga keamanan rekan-rekan media.